Seperti apa temuan Komnas HAM terkait insiden yang terjadi di Desa Wadas dan apa saja fakta yang dikumpulkan tim lapangan CNN Indonesia di sana? Untuk menggalinya sudah hadir lewat sambungan Zoom.
Ahmad Taufan Damanik, Ketua Komnas HAM, dan juga ada Hendrawan Setiawan, koresponden CNN Indonesia.
Kami juga sudah mengundang Johannes Joko, perwakilan kantor staf presiden yang sempat bertemu dengan warga Wadas.
Sayangnya yang bersangkutan membatalkan diri untuk tampil dalam diskusi kita pada malam hari ini.
Saya sapa dulu narasumber yang sudah bergabung. Selamat malam.
Selamat malam, Eva. Ya.
Saya ke Mas Tovan dulu. Mas Tovan, apa saja temuan Komnas HAM saat berada di Wadas? Apakah memang ada tindakan represif yang diterima warga?
Ya, itu salah satu temuan yang didapatkan oleh Komnas HAM. Ya.
Dan kita sudah sampaikan itu juga kepada Pak Gubernur, kepada Kapolda ya.
Dengan Pak Gubernur bahkan ada dua kali pertemuan dengan beliau terpisah, kemudian juga dengan Pak Gubernur dan jajarannya.
Serta juga dengan Kapolda Jawa Tengah ya.
Kita juga sudah menyampaikan hal yang sama kepada Pak Menko Polhukam sebagai laporan dari Komnas HAM kepada beliau.
Tapi memang tentu saja situasinya sekarang sudah jauh lebih kondusif dibandingkan beberapa hari yang lalu.
Terutama pada tanggal 8.
Masih ada laporan laporan misalnya kehilangan HP dari beberapa warga.
Dan itu juga kita sudah sampaikan kepada Polres untuk seandainya mereka mengetahui ya dikembalikan pada warga itu.
Demikian juga peralatan-peralatan yang dimiliki oleh warga yang ditahan tempoh hari itu.
Itu kondisi yang berkaitan dengan keamanan dan.
Lebih jauh kami menemukan masih ada situasi ketegangan di antara warga.
Dan karena itu kami kemarin saya komisioner BK yang kami terus ke sana ya.
Untuk juga meminta dukungan dari rekan rekan Ansor ya.
Beberapa kiai-kiai setempat untuk kemudian melakukan proses, katakanlah pendekatan kepada semua pihak.
Agar situasi sosial di antara mereka yang selama ini tegang.
Itu bisa lebih lunak lagi.
Sudah ada berapa kali kegiatan, termasuk ada kegiatan pengajian yang dihadiri oleh salah seorang tokoh dari PBNU.
Kemudian juga waktu dekat mereka akan melakukan pengajian bersama.
Dan itu bagi kami penting untuk mengembalikan suasana yang selama ini tegang di antara masyarakat yang pro maupun yang kontra ya.
Itu saya kira. Dan satu yang menarik juga memang.
Kedatangan Pak Gubernur atas saran Komnas HAM ya.
Langsung tanpa ada pengawalan dan macam macam, saya kira itu juga satu sinyal yang sangat baik ya.
Diterima baik oleh warga. Itu kelihatan sekali dengan sambutan yang juga.
Meskipun mereka tetap dengan sikapnya yang tegas.
Tapi kan suasana kehangatan masih tetap ditunjukkan oleh warga dengan memberikan sangu dalam durian.
Pisang dan lain-lain itu sebagai tanda persahabatan ya.
Meskipun ada perbedaan sikap ya, bahwa mereka tetap menolak misalnya penambangan batu andesit di desa Wadas itu gitu.
Nah, ini yang kemudian bisa menjadi modal ke depan untuk bagaimana memperbaiki keadaan.
Supaya bisa lebih dialogis untuk cari solusi solusi yang disepakati oleh semua.
Itu tentu saja yang kami mau ya.
Ya, Mas Tovan, artinya ini kemudian.
Memperbaiki begitu ya pernyataan Menko Polhukam sebelumnya bahwa gesekan yang terjadi di Wadas itu antar warga.
Tapi ini ternyata tidak ya, ternyata memang juga ada keterlibatan aparat di situ begitu.
Dan saat ini memang situasi sudah lebih kondusif karena memang sudah ada keterlibatan dari pemerintah daerah untuk memediasi.
Kurang lebih seperti itu ya, Mas Tovan?
Yang memediasi Komnas HAM. Justru.
Warga Wadas kan justru berbeda sikap dengan gubernur kan gitu, dengan jajarannya yang ingin melakukan penambangan batu andesit di sini.
Nah, itu saya kira yang sepakati oleh semua pihak ya.
Tadi saya juga berbicara dengan Pak Menko.
Pak Menko sangat berharap Komnas HAM terus memainkan perannya untuk memediasi.
Menurunkan eskalasi, memediasi, dan dalam kesempatan itu juga kami sampaikan.
Sama dengan yang kami sampaikan kepada Pak Gubernur, Pak Kapolda ya.
Upaya menahan diri untuk tidak mengedepankan pendekatan pendekatan yang represif.
Tetapi lebih mengutamakan pendekatan persuasif, pendekatan-pendekatan yang melibatkan banyak tokoh ya.
Karena desa Wadas ini sebagaimana kita ketahui desa warganya Nahdiyin.
Jadi tokoh-tokoh atau kiai-kiai NU sangat berperan sekali.
Kalau kita mintakan dukungan dari para tokoh atau kiai ini, saya kira itu akan sangat membantu juga penyelesaian masalah di Desa Wadas ini.
Oke, apa yang kemudian sampai membuat terjadinya tindakan represif dan sampai harus ada Komnas HAM yang turun untuk melakukan mediasi begitu antara pihak pemerintah dengan pihak warga?
Kalau dari kacamata Komnas HAM seperti apa?
Ya, sebetulnya pembangunan proyek seperti ini.
Di berbagai tempat juga terjadi ya perbedaan pandangan antara satu masyarakat dengan masyarakat yang lain.
Ada masyarakat yang tidak begitu saja menerima misalnya satu proyek karena mereka anggap kepentingannya.
Katakanlah dalam soal Wadas, kelompok yang menolak menganggap bahwa desa mereka akan rusak ya, ekosistemnya, akan terganggu ekosistemnya dan kehidupan mereka juga otomatis akan terganggu kan.
Yang seperti itu kan terjadi juga di berbagai proyek di seluruh Indonesia ya.
Biasanya Komnas HAM hadir sebagai mediator.
Kami juga setelah untuk kasus Wadas ini sebetulnya sudah masuk ya ke Wadas itu sejak September 2021 tahun lalu ya.
Karena kedua belah pihak, baik yang pro maupun yang kontra itu datang ke Komnas HAM menyampaikan pengaduannya.
Kami berusaha untuk menengahi, juga berkomunikasi, berinteraksi dengan kepala daerah, dalam hal ini Gubernur Jawa Tengah.
Sudah berapa kali terjadi, bahkan tanggal 20 Januari saya langsung yang datang ke sana.
Semula tadi kita mengundang semua pihak termasuk yang menolak itu untuk hadir di dalam pertemuan mediasi di Semarang ya.
Tetapi satu dan lain hal, kelompok yang menolak tidak bersedia.
Demikian mediasinya berjalan tanpa dihadiri kelompok yang menolak.
Saya dan BK Ulung Hapsara kemudian langsung datang ke Desa Wadas mendengarkan seluruh aspirasi masyarakat itu.
Dan waktu itu ada permintaan yang sangat jelas dari warga yang menolak itu.
Mereka ingin bertemu langsung dengan Pak Gubernur Ganjar Pranowo untuk mendiskusikan ya sikap mereka, pandangan mereka, penolakan mereka.
Dan waktu itu kami sampaikan ke Pak Gubernur besok paginya ya.
Pak Gubernur memang merencanakan, ya, sudah merencanakan dan bila perlu nanti akan melibatkan Komnas HAM.
Dalam pertemuan mereka dengan pertemuan beliau dengan warga gitu.
Nah, tetapi memang pada tanggal 8 tiba-tiba terjadilah peristiwa tadi pengukuran ya.
Mengirimkan begitu banyak pasukan yang kemudian menimbulkan kegaduhan.
Tidak saja di Desa Wadas, tapi justru menjadi kegaduhan nasional.
Saya kira begitu ya.
Bahwa ada kekerasan, ya kita tadi temukan ya beberapa kekerasan terjadi ya.
Walaupun kekerasan yang terjadi itu tentu saja pada tingkat yang katakanlah minor ya.
Artinya ada pemukulan pada satu dua warga yang ditahan ketika ditangkap dan macam-macam.
Tapi tidak ada sampai menggunakan senjata api misalnya dalam penanganan kasus ini yang bisa menimbulkan korban.
Penembakan misalnya itu tidak ada ya.
Jadi bisa dikatakan kekerasan terjadi tapi tidak terlalu serius.
Meskipun demikian menimbulkan trauma kepada warga ya.
Sehingga setelah pemulangan pelepasan maksud saya 64 orang yang ditahan itu.
Itu banyak sekali warga yang belum berani pulang ke rumahnya ya.
Sembunyi di tempat tertentu misalnya karena ada ketakutan-ketakutan.
Jadi meskipun eskalasi kekerasannya tidak terlalu besar, tapi cukup membuat warga mengalami trauma.
Dan itu yang kemudian.
Kita minta kepada Pak Gubernur, Pak Kapolda untuk memperbaiki keadaannya.
Sehingga ke depan mudah mudahan situasinya lebih kondusif.
Sehari ini sudah semakin baik.
Tadi laporan terakhir, Saudara BK yang baru hari ini nyampai dari Wadas ya, dengan jalan darat tadi.
Menyampaikan kepada saya bahwa situasi sudah jauh lebih baik dibandingkan beberapa hari yang lalu.
Oke, sebelum kita tindak lanjuti lagi, begitu apa saja rekomendasi Komnas HAM?
Terhadap gubernur maupun juga pihak kepolisian atas temuan yang disampaikan tadi.
Saya ingin ke Mas Hendrawan.
Mas Hendrawan, Anda melakukan peliputan langsung ke Desa Wadas.
Tadi dari penjabaran Mas Taufan ini kurang lebih situasi yang Anda lihat kurang lebih sama atau bagaimana?
Kalau kita melihat situasi yang terjadi hari ini memang kira-kira sama seperti yang disampaikan Mas Tovan.
Bahwa kondisi Wada saat ini sudah jauh atau sudah membaik dari sebelumnya.
Benar bahwa beberapa waktu sebelumnya ada warga yang kemudian memilih untuk meninggalkan desanya.
Pergi ke kabupaten lain, ke kecamatan lain untuk mengungsi.
Karena mereka trauma dengan kondisi yang terjadi pada Desa Wadas.
Ya, karena kalau kita saya boleh gambarkan Desa Wadas ini adalah sebuah desa yang sangat jauh dari jalan raya, jalan utama.
Mungkin kita 20, 30 menit menuju lokasi itu.
Dan mereka biasa dengan suasana ketenangan perbukitan Menoreh.
Dan ketika kemudian hampir 1.000 orang pihak kepolisian datang, aparat datang, ada aparat gabungan.
Ini kemudian jadi sebuah kegaduhan yang buat mereka ini suatu hal yang tidak akan pernah mereka lupakan melintas generasi tentu saja.
Yang tentu saja perlu mendapatkan perhatian dan mungkin adalah masukan adalah.
Pernyataan Prof Mahfud MD Menko Polhukam sebelumnya saat H+1 setelah kejadian.
Yang mendapatkan informasi dari pihak kepolisian, dari pihak TNI, Kemendagri dan jajarannya di daerah.
Yang menyatakan bahwa kondisi Wadas baik-baik saja.
Ini tentu saja kalau dari apa yang saya lihat di lapangan ini jauh berbeda dengan apa yang disampaikan oleh Pak Mahfud.
Dalam konteks Pak Mahfud menyatakan bahwa laporan datang dari aparat pemerintahan.
Kemudian menyatakan bahwa.
kemudian menyatakan bahwa
kemudian menyatakan bahwa
Saja, tentu saja ini wajar saja gitu kan.
Tapi ternyata kenyataan di lapangan tidak seperti itu.
Saya ke Wadas tidak hanya satu kali kemarin ketika kejadian pada hari Selasa kemarin terjadi penangkapan terhadap 67 warga ini.
Tapi sebelumnya pernah datang ke sana.
Dan ketika kondisi lebih baik juga sudah bisa merasakan suasana yang ada di Desa Wadas.
Desa Wadas ini kalau kita bertemu dengan warga masyarakat ini khas pedesaan tentu saja.
Ketika kita bertemu dengan orang di jalan, kita akan tersenyum dan kemudian ngobrol dan sebagainya.
Namun pada hari kejadian, kemudian H+1, bahkan ketika Prof Mahfud MD menyatakan ini adalah hanya gesekan saja.
Kondisi yang terjadi di Wadas sangat berbeda.
Sangat sepi, sangat mencekam, sangat sulit menemukan orang yang ada di Desa Wadas.
Karena mereka memilih untuk pergi ke luar desanya.
Sebagian dari mereka ya.
Meskipun sebagian dari mereka juga memilih untuk tetap tinggal di rumah.
Memang kondisinya sekarang sudah lebih baik, apalagi warga Wadas yang merupakan warga kultural Nahdliyin yang cukup kuat.
Ini kemarin sudah kedatangan Alissa Wahid misalnya, dan ini kemudian memberikan semangat untuk mereka.
Apalagi di Desa Wadas ini memang sama seperti di desa lainnya yang cukup kuat dengan kultur Nahdlatul Ulama.
Ini biasa melakukan istighosah.
Seminggu mereka 3 kali melakukan ini.
Dan seperti apa yang disampaikan Mas Sofan,
Ini memang bisa menjadi trauma healing buat mereka tentu saja atas kejadian yang terjadi di desa mereka ini, Eva.
Oke, Mas Hendrawan, kalau kemudian tadi Mas Tovan menggunakan istilah tidak terlalu serius begitu.
Apakah kemudian Anda setuju dengan kalimat atau kata yang digunakan Mas Tovan tadi?
Kalau kemudian parameternya tidak terlalu serius adalah tidak ada letusan senjata, kemudian kekerasan yang kemudian berdarah-darah.
Dan parameternya adalah kekerasan fisik, mungkin pada titik itu ada ya bisa jadi sedikit setuju, tapi lebih banyak tidak.
Karena sebenarnya kekerasan yang terjadi yang dilakukan oleh aparat kepolisian, aparat gabungan ya, karena ada TNI juga, kemudian terlihat juga.
Satpol PP di lapangan yang ikut menjaga, itu membuat warga traumatik gitu.
Misalnya saya kemudian datang pada hari Jumat.
Untuk melihat bagaimana sih ibadah sholat Jumat di masjid.
Kondisinya tidak seperti yang biasanya terjadi di masjid-masjid.
Cukup sepi, hanya sekitar 50-an% saja kapasitas masjid ini.
Jadi kalau dibilang ini tidak terlalu besar, menurut saya justru besar karena ini efeknya akan jauh sekali ke belakang.
Bahwa warga masyarakat ini tidak akan pernah lupa kejadian ini. Apalagi tipikal masyarakat desa yang kemudian sangat
Ingat kejadian yang sangat menonjol di desanya. Ini tidak akan pernah luntur sampai lintas generasi.
Misalnya salah satu contoh saja, ketika seorang bapak-bapak yang sudah sepuh kemudian mengatakan atau mengingatkan kembali tentang.
Ini seperti ada kaitannya atau ini seperti kejadian 65.
Ini kan kemudian mengingatkan bahwa Bapak ini pernah ingat kejadian tahun 65 yang kemudian terjadi hari ini.
Dan sekarang kita dari sini kita maju ke depan, ini butuh berapa tahun lagi untuk bisa merekonsiliasi kondisi menjadi kondisi yang normal.
Apalagi ada warga dan yang pro dan kontra tentu saja.
Oke, Mas Taufan, apakah kemudian Komnas HAM memotret ini dan apa kemudian rekomendasi Komnas HAM terhadap dampak yang ditimbulkan akibat gesekan yang terjadi?
Mau dikatakan serius atau
Tidak serius sekalipun ya.
Kekerasan tetap kekerasan, itu kita akui.
Saya hanya ingin mengklarifikasi jangan sampai ada pandangan di luar seolah olah ada yang meninggal dunia, ada yang terkena peluru tajam, itu sebetulnya ya.
Tetapi tidak menyepelekan keadaan karena kami menyadari betul terjadi trauma yang luar biasa di masyarakat.
Dan kami sudah menyampaikan salah satu rekomendasi kami kepada pihak kepolisian adalah untuk segera menurunkan Propam.
Melakukan pemeriksaan terhadap aparat-aparat yang diduga.
Melakukan kesalahan, pelanggaran ya.
Atas SOP yang sudah disepakati di dalam setiap mereka melakukan tindakan.
Bahkan jauh sebelum itu, kami masih ingat betul, kami dari awal-awal sudah ingatkan, tolong lebih kondusif, tolong kami sampaikan dan akhirnya terjadi.
Dan karena itu kami sekali lagi salah satu rekomendasi kami memang meminta supaya Propam ya turun tangan menyelidiki kasus ini.
Dan tentu saja memberikan sanksi yang tegas.
Kepada petugas-petugas yang melakukan kesalahan.
Jadi sebetulnya walaupun saya katakan dengan bahasa yang seperti tadi itu hanya untuk meng counter supaya jangan ada persepsi yang.
Karena sekarang juga ada kejadian kan penolakan tambang di daerah lain yang itu menimbulkan kematian Tembak ya, itu sebetulnya. ya. Tetapi sekali lagi kekerasan tetap kekerasan dan dia merupakan satu pelanggaran yang mesti kita atasi dan kami sudah minta pihak kepolisian menurunkan Propam dalam rangka memeriksa petugas-petugas yang keliru dalam menjalankan tugasnya ini. Oke. Ya, Mas Hendrawan ingin menanggapi, silakan. Ya, dua hal Mas Taufan mungkin yang perlu menjadi
tetapi lagi kekerasan tetap kekerasan dan dia merupakan satu pelanggaran yang mesti kita atasi

Tanyakan Mas Hendrawan, apakah kemudian Komnas HAM juga memberikan rekomendasi untuk menindaklanjuti, untuk menyelidiki pihak-pihak yang kemudian mengirimkan eksekutor ini? Kita lagi finalisasi, Mbak, karena tadi tim baru sampai di Jakarta jam 4 sore ya. Tapi tadi saya dapat laporan bahwa bahan dasarnya.
ya ada dua hal mas tovan mungkin yang perlu menjadi highlight
Dituliskan secara persis semua dan kemudian tentu saja akan ada analisa yang lebih komprehensif untuk seluruh peristiwa ya itu. Itu sedang disiapkan dan dalam 1-2 hari ini akan kami sampaikan langsung pada Mabes Polri dan juga tentu saja kepada Menko Polhukam ya. Kami tadi sudah janjikan kepada Pak Mahfud bahwa laporan begitu selesai beliau akan mendapatkan laporan pertama sekali dari kita untuk dipastikan tindak lanjutnya. Nah, kalau kemudian dalam laporan nanti misalnya kita melihat bahwa ada kemungkinan ini kaitan dengan atasannya, tentu saja kita akan sampaikan dalam laporan dan rekomendasi kita. Artinya memang ada indikasi terjadinya pelanggaran begitu. Bagaimana kemudian Komnas HAM melakukan penyelidikan soal SOP pengerahan massa misalnya? Apa kemudian yang digali oleh Komnas HAM? Sudah ada pertanyaan yang kita di lapangan, tidak saja kepada korban-korban, tapi juga kepada petugas-petugas, kepada pihak Polres, bahkan juga kita bertanya pada Kapolda tentang segala sesuatu yang terkait dengan kejadian pada tanggal 8 Februari yang lalu. Tetapi belum bisa disimpulkan karena tadi tim baru sampai di Jakarta.

Baik dan kemudian juga dalam suasana yang tidak terlalu tegang itu, ya, tidak terlalu formal itu bahkan menurut saya itu lebih baik gitu. Oke, artinya bahwa ada suasana penolakan dan macam-macam, ya waktu saya datang juga warga juga banyak yang teriak-teriak. Saya nggak merasa bahwa saya terintimidasi atau saya dimusuhi oleh warga, enggak. Mereka memang menyampaikan pendapatnya dengan penuh semangat, berapi-api ya, dan saya kira wajar saja ada sikap-sikap seperti itu, baik laki-laki maupun ibu-ibu misalnya ya, dan saya hormatilah sikap mereka dan tidak ada gangguan apa-apa. Dan sekarang dibuktikan oleh Pak Gubernur sudah datang ya ke tempat yang sama itu di masjid itu. Kan kalau kita lihat di videonya mereka masih yel-yelan lagu-lagu penolakan. Tetapi kan Pak Gubernur ketika mau pulang disangui durian, sangui pisang dan macam-macam. Itu kan menunjukkan bahwa meskipun ada perbedaan sikap yang tegas, keras misalnya, tetapi kan suasana persaudaraan tetap.
ini tentu saja harus menjadi perhatian komnas ham karena lagi lagi yang menjadi pelaku kekerasan adalah orang yang malah menjadi eksekutor di lapangan
Kerugian karena bagaimanapun tanah akan tetap berada di tangan mereka. Di pihak BBWSO juga baru saja saya bertemu, kalau misalnya negara meminta mereka untuk tidak mengambil batu kuari di atau batu andesit di Desa Wadas, sebenarnya juga tidak ada masalah sepanjang memang itu diperintahkan oleh negara, karena kita tahu dana untuk membangun bendungan ini cukup besar dan cukup dinamis. Bila awalnya 2 triliun.
Sudah mencapai 3 triliun dengan luasan lahan yang cukup membesar juga. Artinya sebenarnya warga Wadas yang menjadi apa ya, yang memang terdampak oleh ini juga sekarang jumlahnya bisa semakin lebih besar lagi sebenarnya.

Proyeknya gitu. Itu kita sampaikan semua kepada berbagai pihak dalam beberapa kesempatan terakhir. Sampai tadi sore bertemu juga dengan pihak Menko Polhukam dan jajarannya. Demikian, Mbak. Baik, semoga tentunya gesekan ini tidak terjadi lagi.